Lagu seperti misalnya saya kasih clue-nya ya, Suara Hati Seorang Kekasih.
Ku Bahagia, hingga Tentang Seseorang ya.
Pasti Anda familiar dengan lagu-lagu ini dan juga Anda ingat sebagai.
Soundtrack dari film Ada Apa Dengan Cinta, AADC.
Nah, beberapa waktu lalu Melly Goeslaw dan Anto Hoed menggelar konser.
Yang mengajak penonton untuk bernostalgia dengan lagu-lagu soundtrack.
Dari film tentang Rangga dan Cinta ini.
Film Ada Apa Dengan Cinta dirilis pada 2002, dibintangi oleh
Dian Sastrowardoyo dan Nicholas Saputra.
Film ini menjadi salah satu film paling ikonik di tanah air.
Film AADC membekas di hati dari generasi ke generasi.
Hingga dibuat sekuelnya dengan judul Ada Apa Dengan Cinta 2. Apa yang saya lakukan ke kamu itu nggak adil.
Dan telah ditayangkan pada 2016 lalu.
Ke saya itu jahat. Kesuksesan film Ada Apa Dengan Cinta diikuti dengan kepopuleran lagu tema.
Atau soundtrack yang diciptakan oleh penyanyi kawakan Melly Goeslaw.
Hampir 16 tahun kemudian, Melly mengajak penggemar film dan lagu-lagu tema AADC.
Untuk bernostalgia bersama dalam acara konser antar generasi.
Konser ini juga didukung oleh suami Melly, Anto Hoed, Cantika GAC,
Tapi ADC itu udah all package sih menurut saya ya.
Baik dari cerita, terus penggarapan.
Terus ya alhamdulillah soundtracknya juga.
Pemainnya juga itu semua udah kayak mendapatkan tempat yang spesial gitu.
Di hati para pecinta film dan para pecinta musik Indonesia.
Jadi ya kalau zaman dulu mungkin kayak Badai Pasti Berlalu gitu ya.
Mau diputar zaman kapan pun ya orang suka gitu sama lagu itu.
Ya ini juga AADC seperti itu.
Tapi juga kan AADC itu adalah apa namanya ya, menjadi bukan tolak ukur apa ya.
Titik balik perfilman Indonesia.
Suasana nostalgia pun dirasakan saat konser berlangsung.
Penonton ikut menyanyikan lirik dari lagu-lagu yang ditampilkan oleh para musisi.
Mulai nontonnya itu aku SD kayak kelas 3 nonton di TV.
Terus jadi pas muncul lagi.
Filmnya aku jadi seneng banget.
Terus pas ada konsernya kayak aku suka banget sama lagunya, jadi mau nonton.
Karena ya ada beberapa lagunya aku hafal gitu.
Iya, nostalgia, terus emang suka sama Melly Goeslaw sih.
Lagunya enak-enak, yang jelas.
Terus gampang diingat, liriknya juga enak, bagus.
Dengan kepopuleran soundtrack Ada Apa Dengan Cinta,
Rencananya, konser akan kembali diselenggarakan di waktu yang akan datang.
Kamer Mursalim, Jakarta.